Dan dari sinilah kita lakukan langkah pembenahan.
Pembenahan itu ada di Dukcapil.
Jadi saya minta operator tidak lagi memiliki kewenangan otorisasi untuk tanda tangan elektronik.
Tidak semudah itu.
Otoritas itu harus ada di pimpinan struktural di atasnya.
Dan saya minta dilakukan pergeseran pergantian seluruh operator.
Ya, karena ini bukan kewenangan wali kota.
Jadi saya minta Pak Kepala Dinas untuk menyesuaikan itu.
Dan menarik kembali kewenangan otorisasi terkait dengan perpindahan dokumen kependudukan di tingkat operator.
Kemudian Dukcapil harus juga memiliki sistem sehingga satu tahun sebelum PPDB itu.
Persyaratan untuk pindah domisili atau menitip famili lain itu tidak dilakukan.
Tidak boleh ada lagi family lain.
Dari Dinas Pendidikan saya minta juga evaluasi mengenai sistem.
Tidak dilakukan dengan baik verifikasi administrasi scan barcode dari administrasi pendaftar.
Kemudian verifikasi faktual di lapangan.
Itu tidak dilakukan sehingga menimbulkan banyak persoalan.
Jadi saya menegur keras dua dinas ini.
Sebagian dilakukan pergeseran.
Tetapi sistem harus dilakukan pembenahan.
Jadi segera berdasarkan rekomendasi dari Inspektorat ini.
Rinci sekali langkah-langkahnya apa.
Menerbitkan perwali khusus.
Sehingga PPDB tahun depan sudah disiapkan dari sekarang langkah-langkahnya untuk mencegah manipulasi.